Kita beralih ke informasi selanjutnya. Untuk pertama kalinya e-sport resmi dipertandingkan sebagai cabang olahraga eksibisi pada perhelatan Pekan Olahraga Nasional.
2 hari jelang pembukaan, seluruh peserta telah berkumpul di Papua.
Cabang olahraga eksibisi e-sport PON Papua digelar pada 21 hingga 26 September 2021 di venue Hockey Indoor Doyo Baru, Kabupaten Jayapura, Papua.
Setidaknya ada 4 game yang dipertandingkan dalam ajang kali ini, seperti Mobile Legends, Pro Evolution Soccer, PUBG Mobile, dan Free Fire.
Atlet dari 34 provinsi dipastikan akan berpartisipasi dalam cabang olahraga eksibisi e-sport PON ke-20 Papua.
Pengurus Besar Esport Indonesia atau PBSI sudah berkoordinasi dengan TNI Polri dan pemerintah setempat terkait dengan pengamanan selama event berlangsung.
Kita anggap ini ada sebuah challenge baru buat kita ya. Dan ini jujur e-sports pertama kali masuk di PON ini juga.